Kementerian Kesehatan memastikan sedikitnya 87 jemaah umroh yang tiba di tanah air terkonfirmasi positif COVID-19.
Apakah dengan adanya temuan ini ada indikasi keberangkatan ibadah umroh diberhentikan sementara sampai keadaan relatif aman atau tetap maju jalan?
Kami bahas bersama Hilman Latif, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama Republik Indonesia.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Hilman.
Baik, terima kasih Pak Hilman sudah bergabung dengan kami.
Jadi yang terkonfirmasi sampai dengan hari ini 87 jemaah umroh, kondisi dan penanganannya seperti apa Pak Hilman?
Ya, perlu kami sampaikan, ini 19 ya, gelombang pertama yang berangkat ke Saudi untuk konfirmasi 8 positif.
Tentu ini menjadi bahan evaluasi.
Yang kita lakukan setiap pekan untuk menerapkan kebijakan.
Dan kami berharap itu ini menjadi catatan bukan hanya di Kemenag, tetapi juga jamaah umroh dan tentu saja travel umroh.
PPIU, Penyelenggara Perjalanan Ibadah Umroh.
Bahwa kami, terutama Presiden Republik Indonesia dan juga agama sudah.
Menyarankan kalau bisa ditunda silakan ditunda.
Tapi bagi jamaah atau travel yang sudah terlanjur booking, terlanjur bayar, dan terlanjur dapat visa dan lain-lain.
Dan tidak ditunda, kami akan fasilitasi.
Nah, harapan kami karena sudah ada indikasi banyaknya yang terpapar.
Maka travel agent harus betul-betul ketat untuk menjaga jamaahnya di sana.
Situasinya masih diperbolehkan.
Karena ini juga akan menjadi tolok ukur kita dalam melakukan evaluasi terhadap kegiatan umroh ini.
Apalagi bahwa fasilitas karantina khusus hotel-hotel itu juga terbatas.
Oke, tadi Pak Hilman sampaikan untuk yang terlanjur mungkin sudah melunasi, kemudian terlanjur mendapatkan visa.
Artinya silakan boleh melanjutkan atau seperti apa?
Ini sifatnya imbauan saja atau larangan atau bagaimana Pak Hilman?
Ya, saat ini belum ada larangan.
Ya, saat ini belum ada larangan pergi ke tanah suci.
Karena memang pemerintah Indonesia juga belum melarang orang pergi ke luar negeri.
Pergi ke Tanah Suci itu sama juga.
Tetapi karena ini kolektif ya dan juga orang mau beribadah.
Kalau memang sudah tidak bisa diuntungkan.
Maka kemudian kita mohon PPP untuk lebih hati-hati, lebih taat pada protokol, baik di dalam maupun di luar negeri.
Maksud saya adalah kita tidak ingin ya, kita tidak ingin bahwa jemaah kita yang sudah dengan one gate policy.
Kita lepas di sini dari Indonesia dalam kondisi bersih, clear, tanpa kontaminasi COVID, pulang.
Kemudian membawa infeksi COVID.
Nah, ini harapannya jangan terjadi.
Atau jumlahnya harus betul kita turunkan.
Karena kalau tidak ya kita tidak tahu.
Ke depan akan ada keputusan apa rekomendasinya.
Baik dari Kementerian Kesehatan maupun dari Satpos atau Satgas COVID.
Oke, Pak Hilman, kalau sifatnya masih imbauan belum sampai ke larangan.
Kita pikir ini masih akan susah.
Artinya begini, banyak sekali orang-orang yang sudah menunda 2 tahun kurang lebih lamanya untuk beribadah.
Ketika ini sifatnya masih dalam imbauan saja, artinya memang masih banyak celah.
Walaupun mungkin belum mendapatkan visa, ya silahkan gitu.
Maksudnya pintunya masih terbuka lebar.
Sedangkan apa yang terjadi kita tahu bahwa paling tidak 80 lebih gitu jamaah.
Dan ini harus menjadi evaluasi.
Jangan sampai kita tahu bahwa varian Omikron ini menyumbang atau menjadi penyumbang itu adalah import case.
Atau kasus impor yang paling banyak, Pak Hilman?
Ya, secara data di Indonesia kasusnya bukan kasus impor ya.
Banyak kasus impor terjadi, tapi jumlah meningkatnya transmisi lokal itu yang juga sangat kuat.
Tapi di luar itu saya kira.
Yang terpenting adalah bahwa bagi jamaah yang akan berangkat dan sudah siap.
Hotel dia sudah hotel, booking tiket, dan siap berangkat betul-betul.
Maka pulangnya diusahakan seperti itu.
Nah, artinya Pak, prokes di sana inilah yang harus lebih ketat juga.
Itu yang pertama.
Yang kedua ya tentu saja kami juga bersama kementerian yang lain terus berdiskusi, terus membaca data dan merumuskan kebijakan.
Kan tidak mungkin ya, kan tidak mungkin ya.
Nanti akan ada buka tutup.
Ini harus saya sampaikan.
Sejak dini. Tapi tentu saja kami tetap akan berdiskusi dengan para asosiasi nih travel umroh ini.
Jadi mereka juga nanti kita sepakat mengatur jadwalnya.
Jadwalnya dengan baik, Badan Penerbangan.
Sehingga ini bisa terpola.
Karena bagaimanapun ya ini persiapan kita untuk haji.
Jadi kita saat ini ya, masih memfasilitasi, tapi kita juga sangat mungkin ke depan ada kebijakan-kebijakan yang mengurangi atau mengendalikan jumlah jamaah yang berangkat ke Saudi.
Dengan adanya laporan 80 lebih jemaah umroh yang sudah kembali ke
yang sudah kembali ke indonesia dan terpapar covid sembilan belas
Bahkan kalau Kemenkes, Bu Siti Nadia mengatakan bahwa 10 probable ya varian Omicron.
Artinya harus ada evaluasi apa yang terjadi kemarin.
Asosiasi, bagaimana asosiasi penyelenggara dalam hal ini mungkin travel umroh ya.
Perihal bagaimana prokes.
Kalau dari keberangkatan dari Indonesia kan memang sudah jelas.
Satu pintu semuanya.
Dari sini menjalani swab, kemudian tibanya pun juga seperti itu.
Semua di sana sehari hari juga dipantau.
Kemudian ketika kepulangan juga PCR.
Sampai ke Indonesia pun juga begitu, harus menjalani karantina.
Tapi yang terjadi kan tetap kita temukan 80 lebih.
Ini jumlahnya cukup banyak kasus positif.
Kita juga sedang melihat data dan membaca data serta menganalisis.
Jadi ketika orang terbang ya.
Ketika orang terbang dari Saudi.
Artinya dia diperbolehkan untuk naik pesawat.
Artinya waktu itu bersih.
Tapi kemudian ternyata ketika diswab di Indonesia.
Mereka dinyatakan positif.
Nah, karena itu.
Kita harus menekankan kepada kedisiplinan.
Karena memang gini.
Hari untuk disiplin itu tidak mudah.
Itu butuh perjuangan.
Dan itu yang kita coba yakinkan nih kepada PPIU.
Biasanya 1, 2, 3 hari cukup disiplin gitu ya.
Tetapi dalam kondisi kondisi tertentu.
Mereka juga relax gitu ya.
Nah, ini ada ruang-ruang yang.
Masih harus kita baca.
Bagaimana mereka itu juga bisa menghindari.
Paparan dari COVID Omicron ini.
Jadi saya kira seperti itu, Mbak.
Kita masih terus membaca data.
Dan insya Allah.
Beberapa hari ini kita.
Sebagaimana minggu lalu.
Terhadap kedatangan jamaah.
Dan bagaimana persentase dari.
Tapi kalau meningkat,
Ya kita akan buat kebijakan yang baru.
Berkaca dari evaluasi tadi yang Pak Hilman sampaikan.
Memang melihat ada celah ruang.
Dalam hal ini pengawasan.
Ya, menjadi faktor utama.
Pengawasan ketika tiba di Arab Saudi.
Keseharian menjalani ibadah umroh.
Itu yang menjadi.
Celah paling banyak.
Mengapa akhirnya kemudian.
Ketika sampai atau tiba di Indonesia.
Juga.
Pada saat pulang gitu ya.
Waktu di sana.
Kenanya di sebelah mana gitu.
Nah, ini kan.
Yang harus kita tetap telaah.
Dan saya kira pemerintah Indonesia.
Nanti akan dicek ulang.
Atau yang dinyatakan positif.
Juga akan ditreatment dengan baik.
Tentunya akan dicek lagi.
Apakah betul positif.
Atau probable Omicron tadi kan.
Banyak yang tidak bergejala.
Kalau saya tidak salah.
Koreksi kalau saya salah.
Di akhir Desember.
Tim Advance Mitigasi.
Yang juga pergi ke Arab Saudi.
Di bulan Januari kemarin.
Ketika pada saat itu.
Ketika tim advance mitigasi.
Pergi ke sana.
Bahkan ada beberapa.
Yang terpapar COVID-19 juga.
Oleh tim advance mitigasi ini.
Yang tadi Pak Hilman sampaikan.
Agak sedikit dipaksakan.
Kalau Indonesia masih
Untuk tim advance.
Kembali ke Indonesia.
Beberapa hari kemudian.
Atau dua orang.
Sampai tiga orang.
11 orang itu.
Di hari ke-7.
Hari ke-6.
Mereka siap untuk keluar.
sudah disuap lagi
sebelas orang itu
di hari ke tujuh
di hari ke enam
sampai disuap lagi
Dinyatakan positif.
Itu yang pertama.
Tim yang pertama.
Masih di atas pesawat.
Jadi kita belum dapat angka.
Belum dapat angka.
Yang satu sudah kita tinjau.
Kita tetap mitigasi.
Justru dari angka-angka inilah.
Bagaimana pola pengetatan.
Yang akan kita lakukan.
Yang akan pergi di sana.
Apa yang akan kita tekankan?
Pada saat di sana.
Karena tidak mungkin.
Harus ada di situ.
Karena bergantian terus kan.
Nah, karena itulah nanti semoga ada rumusan yang baik dari kami, bagaimana kita mengatur flow.
Dan itu kemarin saya sampaikan flow jamaah yang ada, apalagi ya kita melihat ketersediaan dari hotel karantina juga sangat terbatas.
Oke, terkait dengan jamaah, kondisi jamaah yang dikabarkan positif.
Sebenarnya kondisi yang terjadi sebelum kepulangan, sebelum tiba di Indonesia seperti apa kan?
Harusnya kalau dari Arab Saudi menuju ke Indonesia mereka juga sudah menjalani tes PCR kan?
Tapi kalau kita melihat kasusnya berarti negatif begitu dari Arab mau ke Indonesia.
Begitu nyampe di Indonesia kemudian positif, begitu ya?
Ya, jadi mereka semua mengaku segar bugar gitu ya. Dan ketika di swab juga oke.
Kemudian mereka dites hasilnya oke, negatif, jadi layak terbang. Nah,
Tapi kemudian mungkin virusnya muncul gitu ya.
Di jalanan, si capek dan lain-lain.
Daya tahan tubuh dan seterusnya, ya terdeteksi lah ada beberapa orang.
Nah, ini kan yang dulu juga tiga orang, baru kemudian 5 hari kemudian ternyata ada 11 gitu ya.
Nah, tes keduanya oke, tes ketiga baru ketahuan dan sebagainya.
Nah, ini fakta-fakta ini menjadi bahan evaluasi kita.
Ya, termasuk juga yang 87 itu. Ya, nanti kita cek lagi, kita konfirmasi dan komunikasi dengan KKP.
Ya, dengan Kemenkes, siapa kondisi sebenarnya mereka itu.
Yang saat ini sebagian besar memang kondisinya tidak bergejala.
Oke, sampai dengan hari ini berarti total berapa, Pak Hilman?
Total jemaah yang positif?
Untuk yang dari kemarin yang setelah 11, kemudian 87, dan terakhir dari 109 itu ada 10 orang positif.
Jadi intinya 87 ditambah 11 ditambah 10 ya?
Oke, ada sekitar 108 berarti, 108 kurang lebih yang positif COVID-19.
Oke, terkait dengan penanganan keberangkatan selanjutnya.
Seperti apa nantinya Pak Hilman kemudian dalam keberangkatan yang paling
Dekat ada berapa yang akan menuju ke Tanah Suci?
Ya, nanti kita sampaikan ada beberapa kelompok yang sudah mendaftar.
Kami meminta betul kepada travel agents untuk tetap sikap terbuka.
Berikan informasi dari awal sehingga kami dari Kementerian Agama.
Yang tugasnya untuk umroh ini memang melakukan pengawasan.
Itu juga bisa melakukan.
Langkah-langkah preventif gitu ya.
Nah, ini insya Allah ada beberapa kelompok yang akan terbang dalam waktu dekat.
Nah, kita akan tekankan lagi nih, belajar dari yang sebelum-sebelumnya.
Menyatakan positif COVID.
Nah, ini kita minta betul yang akan berangkat juga untuk hati-hati dan bersiap-siap.
Untuk disiplin tiap hari selama sampai kembali ke Indonesia.
9 hari mengikuti protokol.
Nah, itu juga memang tantangan berat sebetulnya buat jamaah untuk disiplinnya.
Baik, ini harus menjadi catatan bagi calon jemaah yang akan berangkat dalam waktu dekat.
Dan juga penyelenggara dalam hal ini travel, biro umroh untuk lebih disiplin.
Menegakkan protokol kesehatan. Mudah-mudahan ibadahnya berjalan aman.
Lancar sehingga keinginan yang tertahan selama 2 tahun ini satu persatu lah ya.
Per kloter ini mulai bisa diberangkatkan.
Sampai dengan nanti ibadah haji ya di tahun ini.
Terima kasih Pak Hilman Latif sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, assalamualaikum.